Ini dia Vision Plus.
Satu-satunya aplikasi streaming dengan channel TV terlengkap.
Nonton kapan aja dan di mana aja.
Dari channel lokal dengan banyak program favorit pilihan.
Semua dengan fitur catch up hingga 7 hari ke belakang.
Gak cuma itu, ada 10.000 jam lebih film dan serial.
Dengan judul baru setiap bulannya.